Kalau Anda mulai jemu dengan gaya wisata yang itu-itu saja.
Tidak usah khawatir, tidak lama lagi Anda dapat menikmati wisata yang luar biasa.
Seperti bermain roller coaster di atas kapal pesiar.
Tidak hanya itu, kapal yang dioperasikan oleh Genting Cruises Line ini juga menerapkan teknologi canggih.
Yang memanjakan para penumpangnya.
Wisata kapal pesiar kini tengah menjadi tren baru untuk mengisi hari libur.
Selain menjadi pengalaman baru, wisata kapal pesiar juga menjanjikan berbagai hiburan dalam satu tempat.
Bisa dibilang kapal pesiar kini telah memindahkan aktivitas liburan dari darat ke laut.
Mulai kolam renang, restoran, teater, bahkan theme park bisa dinikmati oleh para penumpang.
Because we are talking about this is the first mini theme park on board the cruise ship, and also.
On board, you will see we have the roller coaster, not just a roller coaster, actually the longest roller coaster on board the ship with about 300 meters.
Dapat Anda bayangkan bagaimana serunya mencoba roller coaster dengan kecepatan 60 km per jam di atas kapal yang tengah melaju.
Hal ini yang membuat manajemen Dream Cruises percaya rute dan fasilitas yang ditawarkan di Global Class One.
Akan menarik minat wisatawan.
Mengantisipasi tumbuhnya wisata kapal pesiar, Genting Cruises Line sebagai salah satu operator.
Kini membangun tiga kapal baru di Jerman.
Salah satunya adalah Global Class One.
Kapal ini terdiri dari 2.500 kabin yang dapat mengakomodasi lebih dari 9.000 penumpang.
Kabin di antaranya adalah kabin kelas suite yang berfasilitas super mewah.
Kami berkesempatan melongok proses pembuatan kabin di salah

Meter persegi ini mengerjakan tiga jenis kabin.
Mulai kabin untuk akomodasi kru, kabin standar, kamar mandi, dan kabin suite yang mewah dan canggih.
semua fasilitas ini akan segera diperlukan untuk menjaga keamanan
Dapat dinikmati oleh wisatawan kapal pesiar.
Orang bekerja siang dan malam untuk mengejar target produksi 2.500 kabin.
Setiap kabin dibuat melalui 15 tahapan, mulai dengan merakit dinding hingga detail interior.
Setiap tahapnya memakan waktu 20 menit sebelum bergeser ke tahap berikutnya.
Artinya, untuk menyelesaikan sebuah kabin dibutuhkan waktu sekitar 5 jam kerja.
Kabin yang telah selesai disimpan dalam sebuah gudang seluas 4.000 meter persegi.
Sebelum nantinya dipindahkan ke pabrik lain untuk disusun.
Kapal ini dibangun di galangan kapal MV Werften yang berlokasi di Wismar, Jerman.
Global Class One merupakan salah satu kapal pesiar terbesar yang pernah dibuat di Jerman.
Pabrik yang besar dan canggih.
Agar kelak kapal dapat selesai dengan sempurna.
Dan tepat waktu.
Seluruh pekerjaan diawasi oleh pekerja profesional yang berpengalaman.
Salah satunya adalah Mirko.
Engineer asli Jerman ini telah 20 tahun bekerja di MV Werften.
Sepanjang karirnya, Mirko pernah terlibat dalam pembuatan 50 kapal.
Bagi Mirko, Global Class One merupakan sebuah mahakarya yang membuatnya merasa bangga.
Kapal Global Class One akan rampung pada akhir tahun 2025.
Kelak, kapal ini akan melayani para pelancong yang ingin bersenang-senang.
Menikmati pemandangan dan berbagai wahana hiburan.
Semoga saja Indonesia dapat menjadi salah satu destinasi yang disinggahi kapal raksasa ini.
Wendy M. Firman, Mulyantoro Rahmadi, Wismar, Jerman.